Jadi saya tidak bisa mencatat.
Salah nggak ya?
Jesse kabur. Apa dia ada hubungin kamu? Jesse benar-benar kabur. Dia nggak bohong. Enggak, bos. Jesse nggak tahu nomor saya.
Pasti Jesse sekarang kebingungan ya. Soalnya kan dia sudah lama gak.
Kontrakan Pesona, Jalan Paguyuban Ungu nomor 19, kamar nomor 7.
On Toronto Island. Jadi jawabannya yang
Ya, surprising ya.
Ini Bu, saya lagi nanya cara kerjain soal TOEFL, Bu.
Soalnya minggu depan saya ada ujian TOEFL, Bu.
Untuk syarat pengambilan ijazah S1 saya.
Kok malah nanya Bu Rosa?
Iya, soalnya Bu Rosa pintar bahasa Inggris, Bu.
Tolong kamu bikinin minum buat Pak Sahrul ya.
Ya, baik, Bu.
Bu Rosa, saya tinggal dulu ya.
Yaudah, nanti lanjut lagi ya.
Iya, makasih ya Bu ya.
Ini, Pak, kopinya.
Good evening, sir.
I would like to report that I have lost my property.
Inside there was a camera, there was a wallet.
Passport was also inside. Can you help?
Tolong bicaranya pelan-pelan.
I lost my bag, sir. My
pemilikan saya sudah hilang
saya terpaksa dikirimkan
My bag is lost. I was
Tas kamu hilang.
Tolong ceritakan kronologinya.
Sorry, sir. I came to Jakarta for my work trip.
And then I got robbed. My
Has robbed me. Can you please help?
Me somehow. Is there anyone
ada yang bisa berbahasa inggris disini
Siapa yang bisa bantu ya?
Mohon maaf, Pak. Sepertinya saya tahu siapa orang yang bisa membantu, Pak.
Dan setelah itu baru kita bisa tangkap Iqbal.
Mas, apa menurut kamu ini gak bahaya buat Jessy, Mas?
Makasih ya, Mbak Andin masih mikirin aku.
Aman kok, Mbak.
Aku yakin banget.
Bang Iqbal gak akan ngecelakain aku.
Karena dia baik.
Dulu aja dia sering kok bantuin aku untuk bohong sama papa.
Karena menurut aku.
Kalau emang Bang Iqbal bersalah.
Dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya itu.
Kamu serius nggak apa-apa? Gak apa-apa. Al sedang apa ya? Apa
Untuk membuktikan kalau aku.
Maaf, Bu, kami butuh bantuannya.
Ya siang, silakan duduk.
Ada apa, Pak?
Bapak ini kehilangan tasnya.
Jadi saya tidak bisa mencatat kronologi ceritanya.
Dan tidak bisa membantunya.
Apakah Bu Rosa bisa membantu?
Bapak ini nggak bisa bahasa Indonesia ya?
Oke, kalau gitu boleh saya minta buku atau dan pulpen?
Oke, saya akan bantu mencatat kronologis dari laporannya.
Ya, kasian Pak.
Jadi saya sudah catat semuanya di sini.
Nanti saya akan kasihkan ke Bapak.
Semoga Bapak bisa membantu Mark untuk menemukan barang-barang hilang ya, Pak ya.
Terima kasih ya, Bu.
Sama sama Pak, senang bisa membantu.
Saya ke dalam ya.
Ya, silakan, Bu.
Ada yang bisa dibantu?
Pak Aldebarannya ada?
Belum datang, Pak.
Pak Randy-nya ada?
Pak Randy juga belum datang, Pak.
Apa mau dibuatkan janji temu?
Bos, Pak Al dan Pak Randy nggak ada di kantor, Bos.
Cari ke rumahnya.
Kalau masalah schedule, kayaknya saya harus diskusiin dulu deh sama calon suami saya dan keluarga.
Urusan foto prewed yang ketunda sampai sekarang belum beres-beres juga.
Mas Randy lagi sibuk banget lagi dari kemarin.
Tapi apa aku telepon?
Telepon aja ya, sekarang kan jam makan.
Mobil sama kamu di. Kamu.
Catherine, Catherine gak marah? Enggak apa-apa kok.
Pasti paham.
Iqbal. Padahal kan dia udah lama jadi anak buah papa kamu.
Bang Iqbal sih seringnya ngawal aku waktu aku SMA sih, Di.
Begitu aku udah kuliah dan apalagi kerja, udah jarang banget.
Makanya aku gak kenalin ke kamu.
Hai Mas, aku mau ngomongin masalah priwet.
Kamu nanti habis kerja ada waktu nggak?
Oke, maaf, tapi saya hari ini sibuk banget.
Itu kayak suara perempuan.
Tadi saya hampir aja nabrak motor.
Mas, kamu lagi sama siapa sih?
Saya sama Jesse. Ada urusan penting. Nanti saya jelasin ya.
Hati-hati ya, Mas.
Kok Mas Randy sama Jesse sih? Ngapain?
Aja. Enggak.

tunggu sebentar ya bel
Sebentar ya, Bel.
Aku malah jadi bantuin Mbak Andin.
Ya karena aku ngerasa ada yang gak beres dengan semua ini.
Aku mau buktiin sendiri.

Sampai jumpa.